Korban banjir bandang di Sentani, Papua dikejutkan dengan sejumlah ikan hiu yang hanyut saat banjir.
Menurut peneliti dari LIPI, hiu-hiu ini merupakan hiu yang hidup di air asin.
Setelah banjir menerjang permukiman BTN sosial di Kelurahan Hinekombe, Distrik Sentani, Kabupaten Jayapura,
Warga terkejut dengan fenomena unik yang sempat viral di sosial media.
2 hari setelah banjir, warga menemukan ikan hiu ketika sedang membersihkan rumah.
Hiu-hiu ini hanyut terbawa aliran banjir dari arah Gunung Cyclops.
Menurut seorang warga, hal ini tidak lazim karena perumahan terletak di dataran tinggi dan tidak ada saluran yang menghubungkan ke laut.
Sendiri jam 4.30 masih kontrol air karena air masih tinggi. Pas airnya mulai surut baru ketemu ikan di depan rumah.
Itu satu. Yang kedua dapat di agak di atas. Yang ketiga di sini, di jalur ke perempatan. Itu juga arus masih kencang. Itu ibu guru juga masih tendang ikan, jadi ya saya bilang, "Bu, itu ikan hiu," tapi dia tidak percaya.
Menurut peneliti hiu di Oceanografi LIPI, hiu ini merupakan hiu karang sirip hitam yang hidup di air asin.
Sampai saat ini hiu sirip hitam belum masuk kategori satwa dilindungi.
Karenanya, hiu jenis ini masih boleh dimanfaatkan, misalnya sebagai peliharaan.
Untuk yang hiu sirip hitam atau hiu karang blacktip merupakan salah satu jenis ikan yang banyak ditemukan di perairan kita.
Dari Samudra Hindia sampai Samudra Pasifik.
Jadi bukan merupakan suatu jenis hiu yang endemik.
Yang hidup itu biasanya dimanfaatkan untuk ikan hias di akuarium.
Dan sampai saat ini hiu ini belum ada peraturan baik dalam nasional maupun internasional.
Pemerintah setempat telah meminta warga agar menyimpan bangkai hiu untuk diteliti lebih lanjut.
Tim Liputan CNN Indonesia.